Arsitektur bergaya kolonial tampak selaras dengan corak oriental yang tersaji di ukiran pintu, jendela, dan hiasan lampion.
Semakin menguatkan nuansa pecinan tempo dulu yang kental.
Bangunan itu sejatinya sudah ada sejak 1900-an.
Seiring waktu beralih fungsi hingga pada 2015 menjadi kedai teh dan dikukuhkan sebagai cagar budaya.
Di dalam bangunan berlantai dua itu menyimpan eksotisme budaya yang lestari, yakni seni penyeduhan teh masyarakat Tionghoa, Kung Fu Cha.
Tak sekadar seremoni, Gongfu Cha sudah ada sejak masa kejayaan dinasti Qing di abad ke-15.
Hingga kini, seni penyeduhan teh ini terus dipertahankan.
Penghormatan ini biasanya kalau dalam upacara pernikahan misalnya, upacara pernikahan adat dari Tionghoa itu biasanya dia akan menggunakan teh juga untuk sebagai simbol meminta restu, meminta izin, meminta kepada para tetua istilahnya ya.
Ya, simbol.
Tata krama, permohonan maaf, dan mempererat tali persaudaraan tersaji di setiap cucuran teh yang dituang, berpadu dengan gerak lihai sang peracik teh.
Saat dimulai saya tidak boleh berbicara ya.
Iya, jadi ini sama aja kayak meditasi.
Ketenangan.
Seperti meditasi, saya pun tata caranya harus dengan kondisi diam.
Untuk bisa benar-benar meresapi prosesnya ya.
Karena kalau tidak salah ada value untuk menghormati orang.
Seperti itu ya.
Menghormati, baru tata krama, harmonisasi gitu ya.
Kita mulai ya, saya tenang dulu.
Ada dua cangkir dalam penyajian, yakni tasting cup atau cangkir pengecapan dan sniffing cup atau cangkir untuk menghirup aroma.
Tasting cup dibalik di atas sniffing cup untuk menghangatkan tangan.
Sementara cangkir dihirup sebagai bentuk menghargai para petani teh.
Kita ciumnya, kita hirup dulu aromanya, setelah itu kita buang ke kiri, setelah itu kita hirup lagi, buang ke kiri lagi.
Nah, tea specialist akan terus-menerus menuangkan teh ke cangkir ini.
Selama kita yang diberikan.
Penyajian tidak memberikan tanda.
Tandanya adalah dengan dua jari ini yang diketuk di atas meja untuk menandakan terima kasih atau sudah cukup.
Bagi Via, sensasi menikmati teh menjadi pengalaman yang berkesan.
Jadi aku bisa lebih tahu gimana jenis-jenis teh apa aja, cara penyeduhan tehnya seperti apa.
Seru sih Mas, dan ini juga pengalaman pertama bagi aku sih.
Kaidah penyeduhan teh Tionghoa ibarat langgam seni bernilai filosofis.
Tak hanya membuat saya berdecak kagum, momen menikmati secangkir teh menjadi begitu bermakna.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.